Penantian penggemar The Script lunas sudah. Band yang digawangi Denny, Mark, dan Glenn ini.
Akhirnya kembali menyapa penggemar tanah air setelah konser perdananya di Jakarta 7 tahun lalu.
Membawakan 5 lagu dari album terbaru Freedom Child dan 11 lagu dari 4 album terdahulu.
The Script sukses menghibur ribuan penonton yang hadir.
Penggemar Indonesia patut berbangga. Pasalnya, Jakarta mendapat kehormatan menjadi kota pembuka tur Asia mereka.
Hal ini dikarenakan basis penggemar The Script di Indonesia.
Merupakan salah satu yang terbesar di Asia.
salah satu yang terbesar di asia
Lagu-lagu The Script yang syarat motivasi menjadikan band ini spesial di mata penggemarnya.
Pertama itu gara-gara lagunya For the First Time.
Ngerti aja kayak lagu-lagunya pas gitu sama perasaan.
Terus kayak ngebantu juga, banyak yang ngebantu.
Garis keras berarti ya?
Denny sang vokalis bahkan membantu mengarahkan kamera milik tim CNN Indonesia.
Dan mengambil sendiri gambar penonton dari atas panggung.
Bagus banget.
Gue suka backdropnya, entah itu apa sebutannya.
Ya, banyak konsep-konsep yang nggak nyangka kita lihat.
Tiba-tiba datang dari samping, dari belakang.
Itu lumayan luar biasa.
The Script berjanji akan kembali menggelar konser di Indonesia.
Dan pastinya penggemar tak akan dibiarkan menunggu 7 tahun lagi.
Kita tunggu saja.
Nadia Laras, Jakarta.